Mohon untuk mengucapkan sumpah dulu. Akan dipandu Yang Mulia Bapak Ridwan Mansur untuk saksi.
Bapak Dr. Arief Patrawijaya SHLLM, ya. Ikuti lapas sumpah ahli, lapas sumpah saksi yang akan saya tuntunkan menurut agama Islam.
Demi Allah, saya bersumpah sebagai saksi akan memberikan keterangan yang sebenarnya, tidak lain dari yang sebenarnya.
Dari yang sebenarnya. Terima kasih Yang Mulia Ketua.
Terima kasih yang mulia. Silakan di podium Pak Patra.
Ini mau menjelaskan berkaitan dengan.
Kesalahan KPU dalam penetapan pasangan calon.
Berikutnya siapa nanti Pak Heru setelah ini?
Waktunya 15 menit, Pak.
Termasuk untuk tanya jawab, Pak.
Yang mulia Hakim Konstitusi, para pemohon, kuasa pemohon, dan semua yang hadir di sini.
Saya diminta untuk menjadi saksi dalam kapasitas saya.
Selaku Koordinator Tim Pembela Demokrasi Indonesia Jilid 2.
Atau disingkat TPDI Jilid 2.
TPDI ini mendapat kuasa dari tiga orang aktivis yang konsisten punya mimpi negara demokrasi yang berkeadilan.
Mantan aktivis Sekjen PRD 96 yang dipenjara karena memperjuangkan demokrasi.
Pada waktu itu TPDI dan saya sendiri.
Bersedia untuk memberikan bantuan hukum secara pro bono.
Kode etik yang dilakukan oleh.
Yang perlu kami jelaskan pada pokoknya adalah.
Bahwa dalam persidangan DKPP itu.
Merupakan persidangan yang terlama sepanjang DKPP terbentuk.
Kami mendaftarkan bulan November.
Kali baru diputus Februari 2022.
Padahal kita tahu biasanya DKPP tidak lebih dari 2 minggu.
Bahwa dalam pengaduan itu.
Dkpp telah memutus perkara pada tanggal.
Fakta persidangan dan keputusannya.
Izinkan kami menyampaikan satu kutipan dalam kesimpulan TPDI jilid 2.
Tanpa etika, manusia tidak mempunyai masa depan.
Artinya, tanpa etika manusia tidak bisa menjadi dirinya sendiri.
Etika menentukan pilihan dan tindakan serta menyarankan prioritas yang sulit.
Oleh karenanya, pada pengaduan ini telah dibuktikan sejumlah fakta-fakta persidangan.
Yang pada intinya DKPP.
Memutus KPU.
Telah melanggar pasal 11 huruf A dan huruf C.
Pasal 15 huruf C dan pasal 19 huruf A.
Peraturan Dewan Kehormatan Penyelenggara Pemilu.
Sehubungan dengan pendaftaran dan pencalonan Saudara Gibran Rakabuming Raka.
Sebagai calon wakil presiden dalam pemilu.
Tahun 2024.
Betul forumnya pada waktu itu adalah memeriksa etika.
Kpu tidak melakukan tindakan yang secara tegas diperintahkan oleh undang undang.
Itu inti pelanggaran di pasal 11.
KPU tidak melakukan tindakan yang mentaati prosedur.
Yang telah ditetapkan dalam peraturan perundang undangan.
Itu adalah isi pasal 11 huruf A dan huruf C.
Dkpp juga memutus KPU melanggar pasal 15 huruf C.
Yang menyatakan bahwa semestinya KPU dalam melaksanakan tugas dan jabatannya.
Harus didasarkan dalam undang undang dasar.
Undang-undang dan peraturan.
Yang khusus menyelenggarakan pemilu.
Inilah yang dilanggar oleh KPU.
Lalu yang terakhir pasal 19 huruf A.
Yang menyatakan semestinya KPU menjunjung tinggi Pancasila.
Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia.
Dan peraturan perundang-undangan.
Dkpp pada tanggal 3 November 2022.
Memutus mengabulkan pengaduan para pengadu.
Menjatuhkan sanksi peringatan keras terakhir.
Kepada Saudara Hasyim Asy'ari.
Selaku teradu satu pada waktu itu.
Menjatuhkan sanksi peringatan keras.
Kepada semua anggota KPU.
Terakhir yang mulia saya sampaikan.
Kalau saja KPU dalam persidangan itu.
Yang diajukan di bawah sumpah.
Kalau saja KPU tidak melanggar.
Pasal-pasal yang disebut tadi.
Pasal 19 huruf A.
Maka tentu saja saudara.
Tidak akan lolos dalam verifikasi.
Dan ditetapkan sebagai calon wakil presiden.
Itu sudah pendapat yang terakhir itu.
Yang terakhir mohon dikesampingkan.
Saya tutup dengan perkataan.
Apa yang kami sampaikan sebagai saksi.